Halo sahabat Kompas TV, seperti biasa, saatnya kita update 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Kecelakaan maut yang melibatkan tiga kendaraan terjadi di ruas Jalan Tol KM 58 Jakarta Cikampek, Senin pagi.
Sebanyak dua kendaraan minibus terbakar dalam insiden kecelakaan tersebut.
Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo mengatakan,
Ada sebanyak 12 korban meninggal dunia yang terdiri dari 7 laki-laki dan 5 perempuan.
Listyo sebut pihaknya tengah melakukan proses identifikasi untuk mengetahui identitas korban.
Sedang melakukan upaya untuk mendapatkan ciri-ciri.
Korban yang meninggal karena memang kondisi lukanya cukup berat.
Sehingga tentunya perlu dilakukan langkah-langkah postmortem.
Dan dari 12 jenazah, terdiri dari 7 laki-laki dan 5 wanita.
Menteri Investasi Bahlil Lahadalia membantah.
Dalam pembahasan kabinet pemerintahan selanjutnya.
Menurut Bahlil, Jokowi sebagai Presiden RI dua periode
Sudah tahu betul mana saja hak prerogatif presiden terpilih.
Meski begitu, Bahlil menyebut tak menutup kemungkinan jika Jokowi jadi penasihat presiden terpilih.
Menurut Bahlil, semua kemungkinan bisa terjadi selama tidak menyalahi konstitusi. Soal pembentukan kabinetnya dibahas juga sama Pak Presiden nggak? Enggak, itu kan hak prerogatif presiden terpilih. Kan Pak Presiden.
Jadi selama dalam kerangka konstitusional. Presiden Jokowi membagikan bansos.
Jakarta. Jokowi sempat memantau langsung pembagian 1.000 paket sembako dari gerbang istana.
Isi paket sendiri berisi beras, minyak, biskuit, gula, dan teh.
Heru klaim pembagian sembako ini menjadi kebiasaan Presiden Jokowi menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Sejumlah kurang lebih 1.000 pieces, 1.000 kantong.
Siapa yang dibagikan? Dibagikan adalah masyarakat yang sedang melintas di wilayah istana, Gojek, dan masyarakat umum.
Kurang lebih seperti itu, memberikan bahwa Bapak Presiden memperhatikan kepada masyarakat yang menit-menit terakhir masih di Jakarta.
Ini kan kebiasaan Bapak Presiden ingin dekat dengan masyarakat dan menjelang di akhir bulan Ramadan memasuki Idul Fitri.
Pak Presiden nggak ngasih langsung apa karena ada kekhawatiran kemarin ribut-ribut?
Ya, terus ketika Bapak Presiden menginginkan itu dan kunjungan ke daerah.
Nah, itu dia tiga berita terpopuler hari ini.
Jangan lupa untuk like, share, and comment YouTube Kompas TV.
Saksikan terus program-program Kompas TV melalui siaran digital,